Penyelesaian kasus yang melilit PT Asuransi Jiwasraya terus bergulir.
Presiden Joko Widodo menyebut.
Bisa menjadi momentum untuk melakukan reformasi dunia asuransi di tanah air.
Presiden Jokowi juga menyatakan.
Pembenahan masalah pada kasus asuransi Jiwasraya harus dilakukan.
Mengingat banyaknya nasabah yang menjadi korban.
Presiden mengingatkan bahwa kasus Jiwasraya harus diselesaikan.
Jadi seperti yang kemarin saya sampaikan.
Ini adalah momentum yang baik untuk mereform industri keuangan non-bank, baik itu
Asuransi maupun dana pensiun, semuanya.
Harus diperbaiki dan dibenahi, tapi butuh waktu.
Dari detik.com, Menteri BUMN Erick Thohir mengaku sering mendapat ancaman.
Khususnya saat menyelesaikan permasalahan di Jiwasraya.
Meski mendapat ancaman, Erick mengaku akan tetap melakukan tugasnya dengan baik.
Erick menambahkan, salah satu solusi untuk membayarkan dana nasabah Jiwasraya.
Adalah melalui holding asuransi.
Dengan aliran dana kas mencapai 2 triliun rupiah per tahun.
Kementerian BUMN menyatakan.
Pembentukan holding asuransi sudah masuk tahap penyusunan peraturan pemerintah.
Sementara itu, terkait para tersangka,
Kejaksaan Agung sudah memeriksa 8 perusahaan investasi yang terkait gagal bayarnya Jiwasraya.
Termasuk memeriksa Direktur Independen PT Hansen Internasional Terbuka.
Adnan Tabrani sebagai saksi dalam kasus asuransi Jiwasraya.
Tim Jaksa Penyidik Tipikor dan tim pelacakan aset.
Juga kembali menyita beberapa barang hasil penggeledahan di kediaman tersangka.
Termasuk menyita 2 unit mobil, dokumen, dan surat berharga.
Tim Liputan CNN Indonesia.